Hari Raya Idul Adha memang sudah lewat 2 pekan.
Namun di Kabupaten Bekasi, Jawa Barat,
Seekor sapi kurban justru belum dipotong.
Karena tidak jelas siapa pemiliknya.
Sapi yang dikirim sebuah perusahaan.
2 hari sebelum hari raya ini.
Kini dibiarkan di halaman kantor DPRD Kabupaten Bekasi.
Panitia kurban di gedung Dewan ini.
Tidak berani memotongnya.
Karena tidak mengetahui atas nama anggota dewan siapa.
Sapi ini ditujukan.
Petugas keamanan pun punya tugas tambahan.
Karena harus mengawasi sapi dan memberinya makan.
Apa emang sapi lebih?
Apa emang sengaja ini mau disisain nggak dipotong?
Sehingga sampai sekarang sapi satu ekor tetap masih ada.
Kalau yang lain mah udah pada dipotong.
Betul panitia kurban saya juga di sini.
Tapi ya karena memang belum dapat izin ini dipotong.
Saya nggak berani.
Sejumlah anggota DPRD Kabupaten Bekasi.
Yang dihubungi melalui pesan singkat.
Mengaku tidak mengetahui keberadaan sapi kurban.
Yang belum dipotong ini.
Petugas keamanan pun berencana melapor ke polisi.
Terkait kepemilikan sapi tak bertuan ini.
Dedy Beben, Bekasi, Jawa Barat.